Pada 3 Juli, Gubernur Kota Astana Kazakhstan Zhenis Kassymbek menandatangani kerjasama Sister City.
Dengan Kepala Otorita Ibu Kota Nusantara Bambang Susantono.
Bertempat di kantor Gubernur Ibu Kota Astana, disaksikan Duta Besar Republik Indonesia untuk Kazakhstan Fajrul Rahman.
Kedua pihak membuka peluang kerjasama saling menguntungkan di berbagai bidang.
Usai menandatangani kerjasama itu, Kedutaan Besar Republik Indonesia di Kazakhstan menggelar forum bertajuk
Investing in Indonesia's Future Capital pada Selasa siang.
Congratulations, Astana has become a story of success and we.
Need to learn from Astana as the success story to move the new capital city. And the
Best practices for the major cities of the world, including for Indonesia future capital Nusantara.
Has been an example of how to have the courage to start a political decision that may not be popular.
But has long-term strategic value if consistently implemented.
Dengan rencana jangka panjang hingga 2045, Otorita IKN menerapkan pembangunan bertahap.
Target awal sampai 2024, IKN baru memulai pembangunan kantor presiden dan pemerintahan.
namun mulai dari tahun dua ribu empat puluh lima ikn menerapkan kantor presiden dan pemerintahan
IKN membuka peluang luas kepada investor untuk terlibat di pembangunan fasilitas kota.
And this is sample of investment that
We are offering to many of you that would like to invest.
In Nusantara, ranging from health facilities.
beberapa dari anda ingin pergi ke area infrastruktur seperti jalan tinggi ekspansi terbang dan lain lain
beberapa dari anda ingin pergi ke area infrastruktur seperti jalan tinggi ekspansi terbang dan lain lain
To also go to the infrastructures area like toll road, airport expansions, and
Others, right? Some of you would like to also participate in renewable energy and so on and so forth.
Ecotourism is also open for investment.
Untuk teknis korporasi yang berminat berinvestasi, otorita menerapkan kerjasama kolaborasi ke dalam perusahaan bentukan pemerintah Indonesia PT Bina Karya.
Sisanya ditanggung pemerintah Indonesia dengan menggunakan anggaran pendapatan dan belanja negara atau APBN.
Gain benefit through the utilization of the state property, of the state asset, the land that belongs to Nusantara.
Through various mechanisms, from rent, utilization cooperation, through BOT.
And certainly an international foreign direct investment.
Something that we would like to make to happen, as well as a number of creative financing capability.
Otorita Ibu Kota Nusantara menjadikan Astana sebagai sister city karena sukses menjadi ibu kota baru Kazakhstan sejak 25 tahun lalu.
Sebelumnya, ibu kota Kazakhstan berada di Almaty.
Mirip dengan misi Astana, Otorita IKN akan membangun kota dengan konsep cerdas, berkelanjutan, dan ramah lingkungan.
Surya Utomo, Jakarta.